Di mana dia?
Tenang dulu, Paman.
Pasti kita akan menemukannya.
Paman, lihatlah itu.
Raden Walangsungsang berhasil kabur.
Tapi, ke mana dia kaburnya?
Hutan ini sangat berbahaya.
Masih terlalu banyak binatang buasnya.
Paman, aku yakin.
Dia masih di sekitar sini.
Sebaiknya kita kejar dia.
Aku
Aku
Aku

Ayahanda, Ibunda, aku bagaimana ini?
Aku ingin segera pulang ke Pajajaran. Tapi aku tidak tahu bagaimana.
Oh iya, Bunda kan selalu bilang kalau aku lagi di dalam kesusahan apa pun.
Aku harus minta tolong kepada Allah. Dan hanya Allah yang bisa menolongku.
Akbar. Sami.
Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Engkaulah yang Maha Pemberi petunjuk.
Maka berikanlah hamba petunjukmu ya Allah, agar hamba bisa segera menemukan Raka Walang.
Sungsang. Ya Allah, Bunda selalu bilang Engkaulah zat yang maha baik dan maha memberi perlindungan.
Hamba mohon padamu ya Allah. Berikanlah keselamatan dan perlindungan untuk putra hamba.
Walangsungsang, di mana pun dia berada, jauhkanlah dia dari kejahatan makhluk-makhluk itu, ya Allah.
Kakek guru.
Keberhasilan kalian tergantung diri kalian sendiri. Ayo, Raden Wistapati.
Palwaguna, tunjukkan kemampuan kalian. Tolong kakek guru. Kalian akan sanggup menghadapi semua ini. Apa?
Sekarang tinggal saatnya penentuan keberhasilan kalian. Mati atau hidup, kalian sendiri yang menentukan.
Di mana dia?
Aku harus mencari ke mana?
Aku benar-benar tidak tahu jalan harus melangkah ke mana.
Semua jalan terlihat sama dan membingungkan.
Tapi aku harus tetap melangkah.
Di mana Raka berada?
Andai saja ada orang baik yang bisa menolongku.
Apa yang terjadi pada istriku?
Selamat, Gusti Prabu.
Gusti Ratu tengah mengandung.
Terima kasih, Tabib.
Terima kasih, Dinda.
Dinda telah mengandung kembali anak Anda.
Jadi mulai sekarang.
Dinda harus menjaga kandungan Dinda.
Kanda tidak ingin.
Apa yang terjadi pada Dinda Kentring Manik?
Terjadi juga pada Dinda.
Dinda pun merasa sangat bahagia.
Karena akan memiliki adik lagi.
Putra kita belum kembali, Kakanda.
Jangan khawatir, Dinda.
Untuk masalah putra kita Walang Sungsang.
Kanda akan pastikan.
Dia kembali dengan selamat.